Tidak akan terjadi apa pun dengan Tuan Alfa. Tuan Alfa itu orangnya.
Dia punya jiwa petualang dan temannya ada di mana-mana.
Mudah-mudahan aja seperti itu.
Tapi aku khawatir, Pak.
Tuan, kelihatannya hari sudah semakin gelap, Tuan.
Apa nggak sebaiknya pencarian Tuan Alfa kita lanjutkan besok saja?
Pak Hakim, coba kita tanya dulu ke situ ya.
Kalau nggak ada, besok kita lanjutin.
Kamu tahu dua orang itu nggak yang ada di kursi roda itu juga?
Nah, mungkin dua orang itu mau tanya ke anak-anak yang nongkrong itu.
Mereka kan lagi nyari kakak.

selamat sore dek
Pernah ngeliat orang ini?
Ini nanyain orang di foto ini.
Kamu pernah lihat nggak?
Apa dia pernah mampir ke sini?
Lihat aja nggak pernah, Bos.
Ya udah kalau gitu terima kasih ya.
Ini buat jajan kalian.
Makasih ya, Bos.
Gawat, kok mereka bisa ada di sini?
Kira-kira si Candy lagi ngapain deh?
Jangan-jangan lagi pacaran lagi sama si Antoni.
Wah, tentang Antoni udah pulang.
Liatin aja. Sampai si Candy pulangnya malam-malam.
Gue hajar nih si Antoni.
Ternyata ada gunanya juga ya jadi kakak cowok.
Buset deh. Ih, tuh cewek.
Tuhan, kok gue ketimpa sial begini?
Tapi kok mirip Candy ya?
Gue samperin deh.